Mutasi baru virus corona ini adalah tipe Q677H yang setipe dengan mutasi D1614G.
Yang sebelumnya ditemukan pada sejumlah pasien positif COVID-19 di Eropa.
Dan menyebar ke negara-negara lain termasuk Indonesia.
Pakar Biomolekular Universitas Airlangga, Nyoman Tri Puspitaningsih mengatakan,
Mutasi Q677H ditemukan dari sampel yang berasal dari satu pasien positif asal Surabaya.
Mutasi Q677H ada bersamaan dengan mutasi D1614G.
Dua tipe mutasi ini ditemukan di wilayah spike, yaitu paku di permukaan virus corona.
Yang jadi pintu masuk membobol sel manusia.
Artinya, ada dua mutasi yang saling berdekatan dengan protein sel inang manusia.
Nyoman menegaskan masih perlu penelitian lagi untuk menjawab.
Apakah mutasi baru ini membuat penyebaran virus menjadi lebih cepat atau tidak?
Termasuk apakah mutasi ini membuat virus corona menjadi lebih kuat atau justru makin lemah.
Karena apa? Karena kajian ini kami baru melakukan interaksi protein to protein secara in silico analysis.
Jadi binding energi melalui proses interaksi protein ke protein.
Dengan sistem in silico modeling, docking dan sebagainya. Nah, terhadap
Karena ini kan interaksi antara proteinnya spike dengan proteinnya furin sebagai enzim.
Nah, ini kan pasti ada ligan-ligan tertentu.
Menurut Nyoman, pihaknya juga belum memastikan apakah mutasi baru Q677H.
Juga ditemukan di daerah lain selain Surabaya.
Ini karena data virus di Indonesia disebutnya masih sangat sedikit.
Ini kami sudah mengkaji, banding energinya sudah dapat.
Tapi kami belum bisa menyampaikan karena ini kami memang sedang menulis untuk publik.
ini kami sudah mengkaji
Karena ini istilahnya bagi Indonesia ini temuan unik yang baru ditemukan di Surabaya.
Baru ditemukan, artinya bisa ditemukan di tempat lain.
Sampai dengan hari ini data di GSET masih Indonesia.
Kalau kita klik keluarnya masih Surabaya.
untuk yang enam ratus tujuh puluh tujuh
Kalau 614 kan sekarang dari Surabaya sudah mulai ke mana-mana.
Sementara Satgas COVID-19 Jawa Timur menyatakan,
Berbagai penelitian tentang mutasi virus corona menunjukkan bahwa pandemi belum selesai.
Mematuhi protokol kesehatan.
Adalah kunci untuk hidup sehat di masa pandemi ini.
Karena itu yang pertama kita harus memastikan dulu penelitian ini supaya bisa didalami.
Apakah memang berkaitan dengan kenapa kok di Jawa Timur ini ada beberapa kasus yang
Tiba-tiba kalau satu klaster tuh bisa ratusan.
Ada yang satu klaster dicek ternyata yang positif cuma sedikit.
Mungkin itu berhubungan gitu.
Nah, bagaimana supaya nggak sampai terjadi seperti ini ya?
Patuhilah protokol kesehatan.
Sudah banyak yang membuktikan.
Sekarang tim biomolekuler Universitas Airlangga Surabaya.
Masih melakukan berbagai analisa tentang mutasi baru tipe Q677H ini.
Jika sudah selesai, maka akan dikirim ke jurnal internasional untuk diuji.
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya.